Saya minta maaf kepada seluruh masyarakat dan kepada keluarga besar saya.
Karena saya telah melakukan kesalahan dan saya sangat menyesal dan saya akan berjanji.
Tidak akan melakukan hal bodoh seperti ini lagi.
Dan saya sangat berterima kasih kepada Polda Metro Jaya karena telah memperlakukan saya dengan baik.
Dan saya akan mengikuti prosedur yang sudah ada.
Catherine Wilson hanya bisa tertunduk lesu saat hadir dalam jumpa pers.
Di halaman Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya Sabtu sore.
Ia merasa menyesal dan meminta maaf karena telah menggunakan narkoba.
Sebelumnya, artis sekaligus model ini tertangkap tangan dengan sejumlah barang bukti.
Di antaranya adalah dua paket sabu berukuran kecil, alat hisap, dan telepon genggam.
Polisi juga menangkap seorang pria yang merupakan petugas keamanan kediaman Catherine Wilson.
Yang kerap diminta membeli sabu-sabu.
Hasil keterangan awal, pendalaman awal yang bersangkutan.
Pengakuannya baru sekitar 2 bulan menggunakan.
Ini pengakuan awal, kami masih mendalami.
Rencana akan kami tes dua-duanya rambutnya.
Kami akan tes rambutnya nanti.
Itu kita bisa mengetahui sudah seberapa lama yang bersangkutan menggunakan barang haram ini.
Polisian sendiri saat ini masih mengejar seseorang berinisial A yang diduga.
Menjadi bandar narkoba yang hingga kini masih dalam pengejaran.
Catherine Wilson dan tersangka lainnya dikenakan pasal penyalahgunaan narkotika.
Dengan ancaman maksimal 5 tahun penjara.